Maksud lu apa? Ngomong sembarangan lu.
Punya mulut kagak diayak lu. Ah, sakit, Om. Sekali lagi lu ngomong begitu.
Gue gulung. Pesantren bukan buat bocah-bocah nakal model kayak lo. Buat bocah-bocah baik. Mau baik?
Mau nakal lo? Enggak, Om. Mau jadi anak baik. Ampun, Om, ampun.
Balik kanan yuk. Iya, pulang dong balik kanan. Ke sono ke dalam. Ke dalam. Ayo. Yuk, 1, 2, 3.
Bagaimana dengan pendidikan Ustadz di Kairo? Apa berjalan lancar? Alhamdulillah, Umi, alhamdulillah.
Pelajaran saya di Kairo sudah selesai, sudah lulus, dan semuanya berjalan dengan baik.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Faruk, Masya Allah.
Saya juga kangen sama kamu.
Masya Allah, kamu ini sudah seperti Ustadz loh sekarang. Alhamdulillah, ini semua karena doa antum. Alhamdulillahirabbil alamin.
Artinya kamu ini sudah menjadi yang lebih baik dari yang sebelumnya. Harus. Kita manusia hari demi hari.
Harus menjadi yang lebih baik.
Berkah kita semua, berkah.
Senang saya melihat kamu seperti ini.
Ana lebih senang lagi melihat antum, Ustaz.
Kau gadang di belakang.
Aneh duluan, Man. Yang gede malah yang duluan masuk, Man.
Kau gadang tidak mengalah dengan yang kecil.
Yang kecil ente sedang, bukan yang kecil.
Masih saja seperti dulu ya.
Bagaimana kabarnya kalian?
Indak basuo ya, Ustaz, ya.
Ane kangen banget sama Ustadz Jena.
Fatin kembali ke belakang dulu ya. हाँ।
Terima kasih tehnya.
Kalau Ustadz mau istirahat.
Mang Kandar sudah siapkan kamarnya?
Masih di wisma yang sama.
Terima kasih, Umi, terima kasih.
Kalau begitu saya pamit.
Ustadz kalau sudah minumnya.
Terima kasih Mang Kandar, terima kasih Umi.
Saya istirahat dulu.
Ya. Ini permisi dulu.
Umi, Ana, Gabuk, dan Irman juga mau pamit.
Ana tidak mau mengganggu istirahatmu.
Terima kasih, Pak.
Orang yang berjenggot pakai baju etnik, tas hijau di Jakarta mah banyak.
Di Jakarta tuh ada ribuan orang yang pakaian begitu.
Mau cari di mana kita orang kayak begitu?
Wah, udah puyeng, nyari gimana lagi?
Dari tadi saya mendengar pembicaraan kalian, kelihatannya kalian itu sangat lelah ya?
Nih, saya kasih bonus ya, 2 gelas energen.
Yang satu rasanya rasa jagung, yang satu rasanya rasa kacang hijau.
Jangan, Bu. Jadi nggak enak.
Saya yang jagung, Bu.
Rezeki nggak boleh ditolak, Poy.
Bulir jagungnya asli, kaya serat, lebih sehat.
Dan yang pasti kenyangnya lebih lama nih, Bu.
Rasa kacang hijaunya juga oke.
Kacang hijaunya asli, kaya serat, lebih sehat, dan tahan lama juga kenyangnya.
Kayaknya enak buat sahur nih.
Segelas energen sebelum imsak.
Supaya puasa full perlu energi ekstra.
Supaya puasanya tambah semangat.
Putri sih siap puasa full.
Pesantren An-Nur.
Ya Allah, akhirnya sampai lagi di
pesan tren anur
pesan tren anur
pesan tren anur
pesan tren anur
pesan tren anur
pesan tren anur
pesan tren anur
Tadinya gue udah sempet pesimis.
Bisa ngelarin amanah dari Umi.
Kalau dipikir-pikir pakai logika mah kita nggak bakal kelar ini.
Semua itu pasti karena doa, ikhtiar, dan tawakal.
Siapa yang sabar, dia pasti beruntung.
Gue jadi terharu.
Meski banyak rintangannya kan.
Jangan ngomong sinyalnya kenceng-kenceng.
Pesantren, ntar ngikut lagi.
Iya benar, saya juga terharu.
Diayak lu.
Gue gulung. Pesantren bukan buat bocah-bocah nakal.
Baik, mau nakal lo? Enggak, Om. Mau jadi
Anak baik. Ampun, Om, ampun.
Balik kanan yuk.
Ke sono ke dalam.
Masuk dalam.
1, 2, 3.
Pesantren Anur. Ayo ikut gua.
Selamat datang kembali ya Allah.
Keseleo dikit doang, Umi.
Biar nanti Mang Kandar yang panggil Mang Udin.
Untuk bisa bantu.
Turut keseleo kamu.
Iya, makasih Umi.
Kalian malah ketemu sama Rimba.
Rimba juga masih mau ke sini.
My Princess mana ya, Umi?